Hari kedua pelarangan mudik 2021, sejumlah pemudik masih harus diputar balikan ke Jakarta.
Karena tidak memenuhi prosedur yang telah ditetapkan.
Seperti di antaranya adalah harus melampirkan surat cetak basah.
Hasil rapid antigen dan surat keterangan resmi dari pihak terkait.
Untuk informasi selengkapnya, berikut laporan produser lapangan CNN Indonesia, Aditya Aksani Takwim.
Ya, dapat diinformasikan bahwa hingga saat ini proses pemeriksaan atau penyekatan di kilometer 31.
Gerbang Tol Cikarang Barat masih terus dilakukan oleh pasukan gabungan yang terdiri dari TNI, Polri, Dishub.
Dan juga Satpol PP yang memang sudah bertugas dari mulai kemarin hingga hari kedua sekarang tanggal 7 Mei 2021.
Hingga tanggal 7 Mei ini masih ditemukan adanya pemudik yang memang sengaja berangkat.
Keluar dari wilayah Jakarta dan juga Jabodetabek.
Untuk menuju ke wilayah Jawa Barat, Jawa Tengah, dan juga Jawa Timur.
Nah, hingga saat ini menurut data, hingga siang hari ini sudah ada sekitar hampir 600-an kendaraan pribadi.
Yang sudah termasuk dengan elf, bis, pick up, dan juga kendaraan lainnya digunakan oleh para pemudik.
Untuk keluar dari wilayah Jabodetabek.
Pemeriksaan memang masih terus dilakukan, seperti di antaranya pengecekan dari surat rapid antigen.
Surat kesehatan, kemudian juga surat-surat pendukung lainnya seperti surat perjalanan dinas.
Yang memang dibutuhkan pada saat pemeriksaan.
Oleh pihak kepolisian.
Masih ditemukan beberapa pengemudi yang memang tidak membawa surat-surat tersebut.
Sehingga harus dipaksakan keluar melalui gerbang tol Cikarang Barat.
Nah, tidak hanya itu, memang nanti sistem dari penyekatan ini.
Jika memang nanti ada antrian kendaraan sekitar 3 sampai dengan 4 km.
Akan dilakukan sistem los seperti itu selama beberapa menit.
Sehingga nantinya akan mengurai dulu kepadatan yang terjadi hingga kilometer 28 dan juga 27.
Kemudian nanti akan dilanjutkan pemeriksaannya.
Di pos yang ada di wilayah Cikampek dan juga Palimanan.
Serta pos-pos yang sudah berkoordinasi tidak hanya di wilayah Polda Metro Jaya.
Tapi juga di wilayah Polda Jawa Barat, kemudian juga Polda Jawa Tengah, dan juga Polda Jawa Timur.
Ini dimaksudkan agar nantinya pemudik yang memang berhasil lolos dari pemeriksaan yang ada di Polda Metro Jaya ini.
Akan kembali diperiksa dengan ketat di posko-posko atau pos berikutnya agar tidak lolos.
Dan akan segera diputar balikan ke kota asalnya masing-masing.
Memang ini diharapkan tidak ada lagi penyebaran virus COVID-19 di Indonesia.
Dan jangan sampai terjadi seperti di India untuk dia second wave-nya seperti itu.
Karena untuk jumlah kasus di Indonesia saja sudah hampir mencapai angka
Sehingga ini menjadi perhatian bagi kita semua.
Aditya Aksani, Indra Adi, Kabupaten Bekasi.